Meski menuai protes di beberapa kota di Amerika Serikat.
Kemenangan Trump dinilai positif oleh Presiden Joko Widodo.
Jokowi mengungkapkan kerjasama erat dan terjadi antara kedua negara ke depan.
Sebagai salah satu mitra besar bagi perdagangan Indonesia.
Kemenangan Trump diharapkan tidak menjadi kontroversi di Indonesia.
Apalagi Amerika merupakan negara tujuan ekspor terbesar Indonesia.
Selama Januari hingga Agustus 2016.
Ekspor Indonesia ke negeri Paman Sam mencapai 10,23 miliar dolar Amerika.
Karenanya Presiden Joko Widodo mengungkapkan kemenangan Trump.
Tetap akan mempererat hubungan kedua negara.
Saya mengucapkan selamat kepada Presiden terpilih.
Dan Indonesia.

Untuk melanjutkan kerjasama yang saling menguntungkan dengan Amerika Serikat.
Saya juga mengajak kepada Presiden Amerika terpilih.
Untuk terus melanjutkan kerjasama.
Dan menciptakan kesejahteraan dunia.